Kita ke arena golf, pegolf muda Korea Selatan Jo Hyung Kim berhasil menyalip pegolf andalan Singapura Mardan Mamat di hari terakhir turnamen Ciputra Golfpreneur 2000.
Sementara Danny Masrin kembali menjadi yang terbaik di kategori pegolf pro Indonesia.
Pegolf Korea Selatan Jo Hyung Kim dan Mardan Mamat asal Singapura harus bersaing hingga babak playoff pada hari terakhir turnamen Ciputra Golfpreneur 2019 Sabtu 24 Agustus di lapangan Damai Indah Golf Tangerang.
Mardan yang merajai leaderboard sejak awal akhirnya tersalip pada babak penentuan yang hanya dimainkan di hole terakhir.
Torehan birdie pada lubang ke-18 ini mewarnai comeback Jo Hyung Kim untuk mengklaim gelar juara.
Selain mendapat hadiah 19.250.000 dolar Amerika atau setara 274 juta rupiah, sukses ini sekaligus membuat Joohyung Kim menggagalkan ambisi Mardan merengkuh gelar Asian Development Tour kedua sejak 2012.
Due to a minor injury, and to come back to Indonesia 2 weeks later and win here it's a really dream come true. Sementara untuk kategori pegolf pro lokal, Denny Masrin berhasil melengkapi hat-trick di turnamen Ciputra Golfpreneur setelah menjadi juara tahun 2017 dan 2018.
Hasil ini menjadi modal berharga bagi Dani Masrin untuk menghadapi ajang Indonesia Open yang berlangsung di lapangan golf Pondok Indah mulai minggu depan.
Jadi mentality aku untuk mulai minggu ini ya mau lebih bagus dari tahun lalu.
Tahun lalu. Tahun lalu saya bisa.
Nomor 5, kurang dari playoff satu shot.
Jadi tahun ini saya lagi cari juara.
Berada di bawah payung Professional Golf Tour Indonesia, turnamen Ciputra Golfpreneur merupakan seri ke-11 dari total 19 rangkaian Asian Development Tour musim 2019.
Avandi Wiradinata, Soni Sulistiono, Tangerang.